Terima kasih saudara Anda masih menyaksikan Kompas Malam.
Selain perdebatan, sidang sengketa Pilpres hari ini juga diwarnai beberapa teguran yang dilontarkan.
Ketua Mahkamah Konstitusi Suhartoyo di tengah sidang.
Suhartoyo menegur Ketua Bawaslu Rahmat Bagja yang diduga tertidur.
Momen ini terjadi ketika tim hukum Prabowo Gibran rampung memaparkan materinya.
Hakim pun mempersilahkan pemohon serta KPU dan juga Bawaslu untuk bertanya.
Namun, Suhartoyo justru menyindir Ketua Bawaslu yang nampak menundukkan kepala seperti sedang tertidur. Ada. Ada, silakan. Saudara ahli dalam masuk.
Ini kedua kalinya Saudara Rahmat Bagja kena tegur Suhartoyo karena mengantuk saat sidang. Dinamis.
Pada mulanya memang Mahkamah Konstitusi menyatakan.
Teguran di tengah sidang juga dilontarkan Ketua MK Suhartoyo kepada tim hukum Anies Muhaimin.
Di tengah penjelasan ahli, Suhartoyo melihat salah satu anggota tim hukum ini menggunakan kacamata hitam.
Suhartoyo pun meminta penjelasan dari anggota tim hukum tersebut yang mengaku sedang sakit mata.
Kaitan seperti ini karena presiden ini menunjuk daripada. Tapi kemudian diteruskan.
Kadang-kadang kan anak muda suka hanya tampilnya kurang tepat ya.